Mati itu adalah.
Saya lebih ingin untuk.
Bunuh diri itu salah satu.
Cara untuk lari dari itu.
Saya mencoba untuk membunuh diri saya.
Ketika saya berusia 16 tahun.
Karena saya sudah dari kecil.
Saya dideteksi dengan
Jadi ada momen di mana.
Saya diatur oleh.
Seperti kulminasi dari segala hal yang
Saya benci itu.
Ada menjadi satu.
Saya merasa sendiri saja.
Mungkin waktu itu.
Bahkan ke Tuhan pun saya merasa.
Dia sudah tidak mendengar.
Pembenturan kepala sih.
Kayak sekitar mungkin.
Namun setelah itu saya
Rehab di salah satu rumah sakit.
Ternyata saya masih punya kekuatan.
Kesakitan fisik juga.
Kesakitan batin itu.
Bunuh diri sendiri penyebabnya itu sangat kompleks.
Akan ada tiga faktor yang berperan.
Sosial biasanya akan menjadi
Jadi dia hanya
Kekerasan di dalam berpacaran.
Lalu juga ada masalah-masalah.
Seperti dia misalnya didiskriminasi.
Karena identitasnya dia.
Hal-hal seperti ini yang bisa memicu.
Pemikiran bunuh diri.
Pertama, kita harus tahu bahwa ada perubahan perilaku.
Tanda-tanda peringatan bunuh diri ini.
Dia bisa jadi tiba-tiba menarik diri.
Atau tiba-tiba kok membicarakan terus-menerus.
Atau setelah dia ada masa-masa.
Kok kelihatan stres banget, tapi tiba-tiba kok kelihatan seneng ya gitu.
Karena jangan salah.
Ketika dia kelihatan senang, bisa jadi.
Itu dia sudah memikirkan.
Oh, ini ternyata cara saya mengakhiri rasa sakit saya.
Dengan percobaan itu saya melihat bahwa.
Diri saya bisa menghadapi.
Dengan kegagalan saya untuk bunuh diri.
Dengan orang lain.
Maupun kenyataan hidup.
Ternyata saya masih bisa kok.
Ternyata diri saya mampu mengatasi itu.
Dari situ adalah.
Katakanlah apa yang ingin kamu katakan.
Simpan itu pada.
Diri kamu sendiri.
Membantu kamu untuk mengatasi masalah itu.
Meskipun kamu tidak ingin.
Dibantu oleh orang lain.
Melakukan bunuh diri lagi.
Kalau saya sih sudah.